Nantinya keputusan eksepsi diterima atau tidak oleh majelis hakim.
Ya. Pas ya. Angkatan Firdan kan Yuda. Yuda masih bisa kan Yuda?
Di antaranya meningkatkan imun tubuh, menangkal radikal bebas, dan menjaga sistem pencernaan.
Ya, Kaoru Mitoma yang main di Brighton.
Pergilah Anda ke area yang terbuka jauh dari pepohonan, dari tiang telepon, dan juga dari bangunan.
Mengecek secara langsung seperti itu.
Tadi kan tadi Mas sebut ada 5 menerima dan 3 yang menolak gitu ya.